Kilogram beras dimasak setiap harinya di dapur Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Masakan selera Nusantara pun menjadi sajian pilihan bagi para calon jemaah haji.
Nah, seperti apa sebenarnya kesibukan di dapur Asrama Haji Sukolilo? Berikut liputannya.
Ruangan di belakang saya ini merupakan salah satu ruangan yang paling vital di Asrama Haji Sukolilo.
Yakni ruang memasak.
Di sini ada sekitar 30 koki yang beraktivitas memasak setiap harinya.
Dan di atas ini ada sinar ultraviolet yang digunakan untuk menangkal lalat dan nyamuk.
Supaya tidak masuk ke dalam ruangan dan bagi siapa pun yang akan masuk harus menggunakan masker.
Seperti yang saya lakukan ini.
Kita sudah bisa melihat seperti apa aktivitas kesibukan yang ada di dapur ini.
Berbagai panci sudah disiapkan untuk memasak sayur, kemudian untuk memasak nasi.
Setiap harinya ada sekitar 20 kg dalam satu kali masak.
Untuk memasak berasnya.
Dan menunya juga beraneka ragam.
Kalau boleh saya membuka ini ya.
Ini sepertinya menu yang cukup.
Sudah disiapkan di sini menu rawon.
Khas Nusantara sekali ya menu-menunya yang seperti kita lihat.
Dan ini ada telur sepertinya, telur yang sudah digoreng.
Beberapa kontainer, ada sekitar 7 kontainer telur yang sudah digoreng.
Yang nantinya akan disiapkan digunakan untuk masak kari telur.
Yang dicampur juga dengan kari ayam.

Ada tahu, kemudian ada tempe.
Ini menu yang tidak boleh ditinggalkan karena selera Nusantara sekali ya.
Setiap orang menyukai tempe dan juga tahu.
Saya juga ingin menanyakan kepada salah satu koki yang ada di sini.
Halo Ibu, dengan Ibu siapa?
Bu Siti bisa ceritakan kepada saya aktivitasnya setiap hari apa saja?
Tiap hari melayani ini jemaah beberapa kloter.
Ya masak, masak, Mbak.
Makan siang malam ganti, ganti masakan.
Dan pada tahun ini seperti yang dijanjikan oleh Kementerian Agama.
Memang pada tahun ini jamaah haji akan disiapkan dengan menu-menu tradisional selera Nusantara.
Aktivitasnya sangat sibuk sekali.
Ini ada banyak sekali freezer yang disiapkan untuk menjaga supaya makanan tetap segar.
Terutama daging ya.
Setiap harinya ada 30 kg daging sapi yang dimasak di sini.
Dan ada petugas kesehatan juga yang setiap hari melakukan pengecekan terhadap menu-menu makanan yang disiapkan.
Dan juga terhadap sayuran.
Sayuran yang sudah disiapkan ini semuanya harus segar.
Dan petugas kesehatan juga melakukan pengecekan karena memang harus sehat menunya.
Dari mereka yang akan berangkat menuju ke Tanah Suci harus dalam keadaan fit.
Dan harus melalui proses pengecekan kesehatan.
Baik itu kesehatan fisik atau juga kesehatan dari makanan-makanannya.